Sementara itu, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said datang ke KPK.
Sudirman Said datang untuk membicarakan koordinasi Kementerian ESDM dengan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Agar kebijakan yang dihasilkan tidak merugikan negara.
Tadi kami diskusi banyak hal, terutama proyek-proyek strategis.
Kilang listrik energi terbarukan.
Dan ini mendapat perhatian penuh dari KPK untuk disupervisi.
Supaya terjaga kelangsungannya dengan baik tanpa ada risiko-risiko pelanggaran governance.